Karena ini juga terkait juga dengan, ini kan satu rangkaian dengan Sambo.
Iya, makanya yang kita periksa saudara saksi ini dihadirkan untuk keterangan tiga orang ini.
Oke, terima kasih.
Saudara tahu tanggal 8 itu saudara Sambo, apa skenario itu ada ya?
Skenario itu ada ya?
Nah, saudara sempat nggak bertemu secara pribadi dengan saudara FS menyatakan.
Wah, saya kok dibohongin ini gitu. Ada nggak secara pribadi?
Di Makobrimob saat olahraga kan kita nggak boleh ketemu. Ada kesempatan olahraga, saya bilang.
Komandan tega sudah menghancurkan saya dan keluarga. Termasuk adik-adik kita itu, Komandan.
Komandan harus bertanggung jawab. Kasihan semua ini. Gara-gara komandan banyak sekali korban.
Beliau bilang, iya bang, maafin saya bang, maafin saya bang, gara-gara saya semuanya udah seperti ini.
Saya akan jelaskan kalau abang dan yang lain-lain itu tidak bersalah.
Semua ini berita bohong saya, prank saya yang membawa adik-adik semua.
Saat itu dia tahu kalau dia salah.
Saat itu dia tahu juga sudah membuat kita ini menderita, ya, sudah menderita, kasihan.
Mungkin kita dengar ada yang Adi Makayasa.
Ya.
Ada yang tidak tahu.
Menahu sama sekali.
Komandan harus menjelaskan karena di luar itu beritanya lain, Komandan.
Seolah-olah kita masuk dalam persekongkolan ini.
Kira-kira seperti itu.
Ada nggak lagi dia yang menyampaikan nggak cuma saudara saja yang dibohongin?
Enggak ada ya?
Saudara jaksa, silahkan ganti pertanyaan.
Lanjut.